Tapi Andin ataupun anak saya nggak terluka sedikit pun ya?
Siap. Tetap waspada ya.
Apa pun yang terjadi, kabarkan kepada saya.
Terima kasih ya.
Peneror ini gak menyerang Andin sama sekali.
Mama harus datang sendirian malam ini ke Taman Kasuari.
Untuk menghentikan semua teror ini.
And stop all this terror.
Peneror itu bilang kayak gitu, Ma.
Mama mesti ngapain, Al?
What am I supposed to do? Apa yang mesti Mama lakuin?
Mama capek, Al, dengan semua teror ini.
I need to stop this.
Mama tenang ya.
Mama tenang.
Jangan terlalu dipikirin.
Ayo, aku gak suka tangannya begini ya.
Aku bantu pikir ya.
Kalau mama gak datang sendiri sesuai permintaan orang itu.
Teror ini gak akan pernah selesai.
Gue mesti ngapain?
Mesti gimana?
Biar aku yang mikir ya.
Aku akan cari caranya.

Kasih ke Ovan.
Boleh nggak, Ma?
Nanti tolong mampir ke Parisian Cafe ya, saya mau beli sesuatu.
Sarapan dulu yuk.
Mama udah buatin sarapan buat kamu.
Abis jogging, aku mau jogging dulu.
Oh gitu, jadi mau jogging dulu.
Ya udah kalau gitu.
Aku berangkat ya, Ma.
Ya, Assalamualaikum.
Aduh, ini dompetnya ketinggalan gimana sih?
Masih muda kok udah pikun.
Ya wis kalau gitu aku susulin aja ke bawah.
Kok kamu di sini?
Mas Randy kan yang bilang, katanya Mas Randy lagi gak enak badan.
Aku sengaja ke sini mau jengukin kamu, Mas.
Aku bawa ini loh, bubur ayam aku yang bikin sendiri.
Tapi kamu kok kelihatannya sehat-sehat aja sih?
Eyalah, pantesan tadi dia buru-buru banget.
Ternyata ada Mbak Catherine.
Selamat pagi, Tante.
Mama ngapain ke sini?
Nih, dompet kamu nih ketinggalan.
Jadi mama susulin kamu ke sini.
Siapa tahu aja kamu belum jalan.
Kok ngobrolnya di sini?
Ke atas aja, ya.
Ngobrol di atas, sekalian sarapan.
Pak, saya cuma sebentar aja.
tunggu di sini aja ya
Aku seneng banget karena aku beli roti coklat.
Suka banget, nanti kita beli yang banyak ya.
Yaudah yuk, kita beli ya sekarang ya.
Surya sudah nemuin wajah pelakunya, Den.
Orang yang sudah meneror keluarga kita.
Papa tahu dari mana?
Rekaman CCTV di Coffee City.
Kamu kenal? Atau pernah lihat?
Kamu peneror itu kan?
Eh, mau ke mana?
Hei, mau ke mana?
Itu peneror itu loh.
Tunggu, Bu. Jalan, Pak, jalan, Pak.
Jangan, Pak Jarwo, jangan.
Malah tadi saya nggak sengaja.
Dia tas saya jatuh terus dia tolongin untuk ambilin tas.
Saya harus balik lagi ya, keperluan saya belum saya beli. Sebentar ya, sebentar.
Ayo sayang. Maaf Bu, kalau gitu biar kami kawal aja, Bu, ya.
Selamat pagi, Bu Rosa. Pagi, Dok. Apa keluhannya, Bu?
Saya sedikit pusing, Dok. Ma.
Aku angkat telepon sebentar ya.
Permisi, Dok. Saya periksa dulu ya, Bu.
Iya, Zak. Halo Pak, selamat siang. Bu Andin sekarang lagi ada di Persian Cafe.
Lagi beli roti dan kue, Pak.
Oke, semuanya aman kan?
Justru itu, Pak. Tadi ada peneror itu si Iqbal di sini.
Itu dia, Pak. Tadi Bu Andin sempat ngeliat si peneror itu, tapi dia langsung pergi.
Dan dia kabur naik mobil, Pak. Tapi sekarang semuanya udah aman.
Bu Andin sama Reina baik baik aja, Pak.
Tapi Andin ataupun anak saya nggak terluka sedikit pun kan?
Siap. Tetap waspada ya.
Apa pun yang terjadi, kabarkan kepada saya.
Terima kasih, Zak.
Peneror ini gak menyerang Andin sama sekali.
Berarti memang sasarannya itu mama.
Sejak awal cuman mama.
Kenapa dia begitu membenci?